Kasus penembakan Brigadir Yosua di rumah Irjen Ferdy Sambo mengguncang Korps Tribrata Polri.
Akibat kasus ini, 3 perwira tinggi dan 8 perwira menengah dicopot dari jabatannya.
Lalu apakah dengan mutasi besar di tubuh Polri, dalang penembakan Brigadir Yosua akan terungkap?
Kita simak laporan khas redaksi berikut ini.
Bukan kasus biasa. Itulah yang dikatakan Menko Polhukam Mahfud MD atas kasus penembakan Brigadir Yosua.
Tidak hanya itu, Mahfud juga menyebut kasus ini berdampak pada hierarki kepolisian dan politis.
Kental akan konflik kepentingan antara anggota polisi, terbukti dengan sejumlah anggota polisi yang dinilai melanggar kode etik penyelidikan.
Puncaknya, usai Irjen Ferdy Sambo diperiksa pada Kamis malam 4 Agustus, Kapolri Jenderal Listyo Sigit Prabowo memutuskan.
Mencopot tiga perwira tinggi Polri.
Tiga pati Polri yang dicopot dari jabatannya adalah Irjen Ferdy Sambo, Brigjen Hendra Kurniawan, dan Brigjen Benny Ali.
Selain tiga perwira tinggi, Kapolri juga memutasi 13 anggota polisi lainnya.
Yang 8 di antaranya adalah perwira menengah dengan pangkat Kompol, AKBP, dan Kombes.
Kenapa tujuannya dimuntaskan tersebut?
Biar proses pemeriksaan di dalam yang dilakukan oleh Irsus itu betul-betul dapat berjalan dengan baik.
Sehingga hasilnya akan dijadikan rekomendasi untuk langkah berikutnya.
Kalau misalnya ada pelanggaran kode etik, ya nanti dari Propam akan melakukan sidang kode etik.
Meski yang dimutasi 15 anggota, sejauh ini polisi baru menetapkan seorang tersangka dalam kasus penembakan Brigadir Yosua.
Yakni tersangka Baradae.
Baradae disangkakan pasal 338 jungto pasal 55 dan 56.
Kitab Undang-Undang Hukum Pidana, yaitu membantu tindak kejahatan.
Sementara itu, kuasa hukum Baradae menyayangkan penetapan tersangka terhadap kliennya dinilai janggal.
Terlebih, Bharada E saat ini masih diperiksa sebagai saksi.
Cuman yang paling membingungkan buat kami adalah klien kami belum selesai diperiksa sebagai saksi kemarin itu.
Dan baru menandatangani berita acara pemeriksaan saksi itu tepat di tanggal 4 hari ini jam 1 lewat 2 pagi.
Ya, itu juga sudah kami tuangkan di dalam BAP, kami catat tanggalnya, sehingga itu buat kami adalah satu hal yang membingungkan gitu.
Menanggapi penetapan Bharada E sebagai tersangka, pihak keluarga Brigadir Yosua berharap ada tersangka lain.
Terutama dalang dari penembakan Brigadir Yosua.
Kalau kami ya melihat dari kejanggalan yang kami lihat di tubuh anak kami itu, kami nggak yakin cuma satu orang yang melakukan itu.
Pasti ada dalangnya lagi yang lain gitu.
Kami harapkan ke Mabes agar sungguh-sungguhlah mengungkap siapa dalang di balik ini semua.
Kasus penembakan Brigadir Yosua ibarat bola salju yang terus berkembang.
Bukan tidak mungkin akan ada tersangka lain dalam kasus ini.
Terlebih, Bharada E dijerat pasal 56 KUHP yang mengindikasikan tersangka sebagai pembantu tindak kejahatan. Tim Liputan CNN Indonesia.